Suatu ketika, ada seorang raja yang jatuh sakit.
Dan tidak ada dokter dari kerajaan mana pun yang dapat menemukan obat untuk menyembuhkannya.
Mereka percaya bahwa raja tidak akan hidup lama lagi pada hari itu.
Di mana putra-putraku? Aku ingin mereka di sisiku.
Raja memiliki dua putra.
Yang sulung bernama William haus kekuasaan dan ingin mewarisi kerajaan.
Yang lebih muda bernama Hari.
Dia baik dan polos.
Dia memperhatikan semua orang dan paling mencintai ayahnya.
Kami sudah berusaha yang terbaik, sekarang hanya keajaiban yang bisa menyelamatkannya.
Sementara itu, William jatuh cinta dengan seorang gadis bernama Miranda.
Dia menghabiskan hari-harinya bersamanya dan bercerita tentang segala hal yang terjadi dalam hidupnya.
Kau tahu, sayang, aku sungguh ingin menjadi kesayangan ayahku.
Tapi aku merasa dia lebih mencintai Hari.
Aku berharap bukan dia yang diwarisi tahta, melainkan aku.
Kau dan hanya kau yang akan menjadi raja, sayangku.
Bagaimana kau bisa yakin?
Karena aku tahu persis cara bagimu untuk memenangkan hati ayahmu.

Ambil ramuan nenekku ini.
Buat dia minum ini dan dia akan menyayangimu kembali.
Ya ampun, kau adalah satu-satunya yang mengerti aku.
Begitu aku menjadi raja, aku berjanji untuk menjadikanmu ratuku.
Oh sayangku, kau sangat mencintaiku.
Tetapi William tidak tahu bahwa Miranda tidak mengejar hatinya.
Tapi sesuatu yang lain sama sekali.
Sementara itu, Hari patah hati karena dia tidak bisa melihat ayahnya kesakitan.
Dia telah berdoa dengan tulus untuk kesembuhan ayahnya yang sangat dia sayangi.
Oh malaikat, tolong tunjukkan aku cara agar ayah sehat kembali.
Saat itulah seorang malaikat muncul dengan wujud seorang pria tua bijak.
Dan memperhatikan Hari sedang menangis.
Apa yang membuatmu sedih?
Aku seorang pria bijak yang berkeliaran di kerajaan mencari ilmu.
Aku perhatikan kau menangis jadi memutuskan untuk mampir.
Apakah ada cara aku dapat membantumu?
Ayahku, raja sakit keras dan dokter mengatakan tidak ada obat di dunia ini yang dapat menyembuhkannya.
Aku tahu obat yang akan kau temukan di sebuah gua di mana bulan bersinar terang.
Terletak beberapa kerajaan jauhnya dan jalan setapak memiliki banyak rintangan.
Ini disebut air kehidupan.
Bagaimana aku bisa pergi ke sana?
Aku dapat menempuh jarak bermil-mil dan menghadapi rintangan apa pun agar ayahku kembali sehat.
Dengan demikian, orang bijak itu memberi arahan ke air kehidupan untuk Harry.
Harry pergi untuk mencari air kehidupan.
Setelah bepergian selama 2 hari.
Ia mencapai hutan lebat tempat ia bertemu kurcaci.
Halo, aku mendengar seseorang mendekat.
Bisakah kau membantuku?
Dari mana suara itu berasal?
Tolong bantu jika kau dapat mendengar aku.
Bagaimana kau bisa terjebak di dalam kandang ini?
Seorang penyihir menggunakan kekuatan jahatnya untuk menjebakku.
Bisakah kau membebaskanku dengan memotong belenggu kurungan ini?
Kumohon.
Dan Hari mengeluarkan pedangnya untuk membebaskan kurcaci itu.
Kurcaci berterima kasih padanya dan meminta Hari untuk bergabung dengannya untuk makan malam.
Tapi Hari mengatakan bahwa dia sedang terburu buru dan pergi untuk melanjutkan pencariannya.
Setelah melakukan perjalanan lebih jauh, Hari berhenti mendengar suara rintihan.
Dia mengikuti suara itu dan menemukan singa tua yang sakit.
Ya ampun, dia terlihat sangat pucat dan lemah. Dia pasti sangat lapar.
Aku mungkin terlambat, tapi aku tidak bisa membiarkannya seperti ini.
Hari memberi makan roti kepada singa dan meninggalkan seluruh jatahnya untuk singa itu.
Dia pergi lebih jauh untuk mencari air kehidupan.
Hari sekarang lapar dan kelaparan.
Tapi dia melanjutkan pencariannya.
Dia berkuda melalui angin yang menusuk, dia melewati salju tebal.
Dan akhirnya dia berhasil sampai ke gua.
Di mana bulan bersinar dengan terang.
Lapar dan haus, Hari jatuh pingsan di pintu masuk gua.
Hari, bangun! Hari, bangun!
Kau, bagaimana bisa kau ada di sini?
Aku bukan orang bijak, aku seorang malaikat yang tidak bisa melihatmu menangis dan muncul dalam wujud seorang pria bijak.
Aku senang melihat jiwa yang baik hati yang tanpa pamrih berhenti untuk membantu makhluk yang membutuhkan.
Ini adalah air kehidupan. Minumlah sedikit agar kau kuat kembali dan bawa sisanya untuk ayahmu.
Hari minum air kehidupan dan mendapatkan kembali kekuatannya.
Dia berterima kasih kepada malaikat dan membawa sisanya untuk ayahnya yang sedang sakit.
Kembali di kerajaan, ramuan Miranda telah membuat raja kembali sehat.
Raja terkesan dengan William dan memutuskan untuk menjadikannya raja berikutnya.
Tapi di mana Hari? Aku tidak melihatnya selama seminggu.
Bagaimana bisa seorang anak laki-laki untuk tidak berada di sini ketika ayahnya sedang sakit?
William mengambil keuntungan dari situasi ini dan menghasut raja untuk menangkap Harry karena tidak bertanggung jawab.
Ayah, dia tidak peduli. Dia tidak peduli denganmu.
Aku atau kerajaan. Aku sarankan agar dia dipenjara untuk beberapa waktu untuk memberinya pelajaran.
Sementara itu, Hari merasa lega telah kembali ke istana dengan air kehidupan.
Tetapi dia tidak tahu kalau William punya rencana lain.
Tangkap dia segera dan letakkan dia di balik jeruji.
Kau tidak pantas mendapat penjelasan.
Raja yang baru akan diumumkan hari ini. Semua orang diundang ke arena istana. Hore, hore!
Kita punya raja baru.
Itu pasti Pangeran Harry. Dia adalah jiwa yang baik.
Hari dikunci di dalam sel, di mana dia duduk dengan sedih, merana, dan sakit hati karena kakaknya sendiri telah memenjarakannya.
Mengapa dia tidak memberiku kesempatan untuk bicara?
Tiba-tiba dia dikejutkan oleh suara keras.
Bagaimana kau bisa ke sini?
Aku di sini untuk membebaskanmu.
Tapi bagaimana kau tahu?
Kita tidak punya waktu untuk itu sekarang. Mari kita melarikan diri dengan cepat.
Tapi istana ini dijaga ketat.
Jangan khawatir, ada seseorang untuk mengurus para penjaga. Ayo pergi.
Selamatkan kami, ada singa!
Selamatkan kami, ada singa!
Ketika Pangeran William akan dinobatkan menjadi raja, raja mulai merasa tidak nyaman dan jatuh ke lantai.
Apa yang terjadi pada raja?
Oh tidak, kami pikir dia sudah pulih.
Apa yang telah kau berikan? Ayahku sakit lagi.
Kau wanita yang jahat, kau menipu.
berani sekali kau kau ingin ayahmu hidup hanya untuk mencari kemampuan

Ingin ayahmu hidup hanya supaya kau bisa dinobatkan sebagai raja.
Dan sekarang kau malah menyalahkan aku.
Kau jangan banyak bicara, aku akan membiarkanmu ditangkap.
Kau akan membiarkan aku ditangkap?
Itu penyihir Sabrina.
Aku dengar dia itu sangat kuat.
Ya, benar.
Selamatkan diri kalian.

Kau tidak tahu tentang kekuatanku, William.
Sabrina, ini adalah waktunya pembalasan.

Ayah, tolong minumlah ini.
Raja minum air dan segera merasa lebih baik.
Raja pun langsung bangkit.
Aku.
Terima kasih, Nak. Aku merasa lebih baik.
Apa yang telah kau berikan kepadaku?
Hari menjelaskan kepada ayahnya segalanya dan mengatakan kepadanya mengapa dia tidak ada.
tidak apa apa ayah
Sakit. Mendengar ini.
ayah sudah sehat sekarang itu yang paling penting bagiku
dan william pun juga maju
Maafkan aku, Nak, karena aku salah paham denganmu. Tidak apa-apa, Ayah.
Dia sudah sehat sekarang. Itu yang paling penting bagiku. Dan William pun juga maju.
Oh, adikku, maafkan aku juga karena aku berada di bawah mantra penyihir dan tidak tahu apa yang kulakukan.
oh jangan konyol birkan aku pelukan seperti masih dekat dia akan tahu apa saya lakukan

Pelukan seperti masa lalu yang indah.
Maka kakak beradik itu saling berpelukan.
Segera, William dan Harry keduanya diumumkan sebagai raja.
Mereka akan memerintah kerajaan bersama.
Dan memastikan bahwa penyihir seperti Miranda sudah pergi jauh.